Ratusan petugas PPSU Dinas Tata Air dan Dinas Kehutanan mendatangi posko rapid test COVID-19.
Selain petugas PPSU, ratusan warga juga memadati posko yang digelar tim relawan Indonesia Bersatu.
Antrian panjang petugas harian dan honorer dari Dinas Tata Air, Dinas Kehutanan, dan PPSU.
Terlihat di posko rapid test COVID-19 di kawasan Gambir, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Profesi mereka yang rentan terpapar karena kerap berada di tempat yang tidak bersih.
Membuat para pahlawan kebersihan ibu kota ini akhirnya memilih untuk mengikuti rapid test.
Pada rapid test kali ini, tim relawan menyediakan kuota hingga 1.000 peserta.
Sebetulnya idealnya 20 sampai 25 ribu per hari.
Tapi kita tahu bahwa dengan segala keterbatasannya.
Kalau kita bisa mencapai 15.000 per hari saja sudah sangat baik pencapaiannya.
Dan kemarin kita mencapai rekor.
Di.
Seluruh wilayah 20.000 testing per hari.
Sementara kalau seluruh Indonesia menurut saya dengan jumlah populasi.
Dan dilihat dari wilayah urban yang padat.
Kira-kira idealnya itu adalah 30 sampai 35 ribu per hari.